Berdasarkan hasil tes urin, sopir bus maut tol Sumo yang mengakibatkan 14 orang penumpang tewas terindikasi mengonsumsi narkoba jenis sabu-sabu.
Selain itu, sopir yang mengemudikan bus maut ini juga ternyata tidak memiliki surat izin mengemudi.
Keterangan ini disampaikan oleh Dirlantas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Latif Usman pada Selasa siang di Mapolda Jawa Timur.
Kombes Pol Latif Usman menambahkan, untuk memastikan kandungan obat yang dikonsumsi, tim Labfor Polda Jawa Timur akan memeriksa darah pengemudi berinisial AF. Untuk mendalami dia pakai di mana, penggunaannya di mana, dan kapan.
Penggunaannya. Nah, dia di mana kan ada waktu-waktu selama perjalanan dari Surabaya, Wonosobo sampai Jogja ini ada sempat dia berhenti dan ada 1 jam dia tidak ikut acara di Dieng, yaitu 1 jam di tempat makan. Apa itu nanti kita akan dari res narkoba yang
Sementara itu, sang sopir mengaku mengantuk saat mengemudikan bus hingga akhirnya menyebabkan kecelakaan maut.
Atas hal ini, dirinya meminta maaf atas kesalahannya kepada para penumpang maupun keluarga yang menjadi korban.
Terus dengan kejadian ini gimana, Mas? Nyesel nggak, Mas?
Mas ya. Terutama untuk korban, untuk keluarganya saya minta.
nyesel mas untuk korban
Itu aja, Mas.